Dan sudah ada Silvano Hajid di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Ya, selamat sore, Vano.
Apa poin utama yang disampaikan pihak kuasa hukum Jessica dalam pembelaan hari ini?
Ratu, saya kurang jelas mendengar suara Anda.
Tetapi saat ini pledoi sudah selesai dibacakan sebanyak 300 halaman sejak kemarin hingga sore ini.
Dan dalam pembacaan pledoi ini ada titik berat yang dilakukan oleh kuasa hukum Jessica.
Yang pertama adalah pasal 340 KUHP tentang pembunuhan berencana yang dituduhkan kepada Jessica.
Yang pertama ini karena delik material tidak ditemukan pembuktian terhadap motif pembunuhan.
Karena di sini adalah motif yang paling penting atau yang paling memenuhi syarat untuk menjerat Jessica dengan pasal tersebut.
Dan sehingga tidak pidana, tidak berdasar.
Dan di sini ada tiga.
Pertanyaan yang disebutkan dalam pledoi yang diajukan oleh kuasa hukum Jessica.
Yang pertama adalah apakah Jessica dengan sengaja membeli cyanida atau racun itu.
Dan yang kedua adalah apakah dengan sengaja Jessica menaruh racun ke dalam gelas es kopi Vietnam milik Mirna.
Dan yang ketiga, apakah dengan sengaja telah lakukan observasi pada TKP sebelum pertemuannya dengan Mirna dan Hani.
Tiga pertanyaan ini tidak dapat ditemukan dalam kesaksian maupun.
Bukti yang telah diungkapkan dalam persidangan sebelumnya oleh jaksa penuntut umum.
Dan termasuk juga tidak ada bukti yang diungkapkan dalam CCTV.
Adapun keberatan yang diajukan dalam pledoi terhadap jaksa adalah.
Yang pertama adalah saat ditetapkannya sebagai tersangka.
Ini juga tidak ada bukti tentang kematian Mirna karena belum ada autopsi kala itu.
Dan kematian juga belum diketahui penyebabnya.
Di sini ada yang paling menarik.
Tentang jika kita kaitkan tentang pasal 340 KUHP.
Yang pertama adalah tentang motif.
Karena berdasarkan pledoi yang telah dibacakan tadi.
Jaksa menentukan motif pembunuhan terhadap Mirna yang dilakukan oleh Jessica adalah.
Tentang kesaksian Arief Sumarko, suami Mirna.
Yang mendapatkan testimoni dari Mirna sebelum Mirna meninggal.
Sementara berdasarkan pledoi ini, kesaksian dari Arief Soemarko ini adalah
Kesaksian yang berdiri sendiri sehingga tidak menjelaskan motif dasar pembunuhan terhadap Mirna.
Ini pun pada akhirnya yang dipermasalahkan dalam pledoi.
Sementara jika tadi kita lihat sendiri setengah jam yang lalu sidang pembacaan pledoi ini telah selesai.
Dan ada poin penting di sini.
Yang pertama, dugaan adanya suap terhadap hakim ini juga masih perlu dibicarakan lagi.
Atau perlu ditindaklanjuti lagi.
Karena berdasarkan pernyataan dari kuasa hukum.
Jessica Kumala Wongso, Otto Hasibuan menyebutkan bahwa.
Praktik suap tidak ada dan tidak dibenarkan.
Tapi ia juga akan membuktikan selanjutnya.
Dan akan segera bertemu dengan Komisi 3 DPR untuk membicarakan.
Tentang dugaan praktik suap yang dilakukan oleh kuasa hukum Jessica Kumala Wongso.
Ya, Vano, tindak lanjut dari pembuktian praktik suap ini akan seperti apa, Vano?
Tidak lanjut yang saya dengar dari pernyataan Anda, Ratu.
Tetapi saya tidak begitu mendengar suara Anda.
Ada tindak lanjut yang akan dilakukan bersamaan dengan relik nanti.
Yang akan jatuh pada tanggal 17 Oktober.
Sementara duplik nanti akan jatuh pada tanggal 20 Oktober mendatang.
Sementara jika kita lihat waktu yang sangat bersamaan ini.
Dari mulai tanggal 21 sampai 26 ini kemungkinan vonis akan dijatuhkan.
Apakah nanti akan bisa bersamaan?
Dengan adanya pengaduan Otto Hasibuan terhadap Komisi 3 DPR ini.
Kita masih menunggu jelang waktu vonis hingga tanggal 26 nanti.
Ya, baik, terima kasih atas informasi Anda.